Sementara di Surabaya, satu keluarga gagal naik haji akibat menjadi korban penipuan anggota polisi gadungan.
Korban yang telah menyerahkan uang sebesar 100 juta rupiah terperdaya dengan bujuk rayu pelaku.
Yang mengaku bisa memberangkatkan naik haji tanpa harus menunggu bertahun-tahun.
Basirudin, warga Jalan Tambak Dalam Surabaya ini hanya bisa pasrah dengan nasib yang dialaminya.
Alih-alih dapat berangkat ke Tanah Suci, ia malah kehilangan uang 100 juta rupiah.
Ironisnya lagi, ia harus menjual rumahnya demi ongkos naik haji.
Korban yang sehari-hari berprofesi sebagai pengepul barang bekas mengaku tertipu dengan mulut manis MG dan R.
Korban awalnya tidak menaruh curiga karena pelaku mengaku polisi berpangkat perwira.
Namun setelah ditunggu, korban mulai curiga karena tak kunjung mendapat panggilan manasik haji.
Korban pun melaporkan kejadian tersebut kepada polisi.
Uang jual rumah. Rumah yang di Blok Banteng sama orang tua saya sampai sempat terjual.
Tapi kenyataannya gimana?
Kenyataannya sampai sekarang tidak ada, Mas, tidak ada berangkatan.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku melakukan aksi penipuan, memanfaatkan proses waktu tunggu naik haji yang lama.
Dengan mengenakan seragam polisi, tersangka kemudian meyakinkan korban bahwa dirinya bisa memberangkatkan naik haji tanpa harus menunggu lama dengan angkutan khusus polisi.
Menggantung baju ini di rumahnya, kemudian menggantung di mobilnya.
Dan untuk meyakinkan korban-korban dia mengaku sebagai orang penting di Polda Jawa Timur.
Pelaku yang merupakan seorang maklar kasus dan haji ini.
Kini mendekam dalam tahanan Polres Pelabuhan Tanjung Perak untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.